Unik, cantik, dan sayang untuk dimakan.
Rasanya kata-kata ini tepat untuk menggambarkan deretan kue-kue ini ya.
Ini adalah dua jenis desain kue yang berbeda.
Yang ini Korean style cake.
Sementara yang ini dinamakan mirror glaze cake.
Sesuai namanya, Korean Style Cake ini berkiblat pada kue yang ada di Korea.
Yakni berbentuk minimalis dengan warna-warna pastel.
Korean style cake ini full menggunakan butter, termasuk untuk menghiasnya.
Desain kue tidak ada yang sama karena seperti melukis, hasilnya bisa berbeda-beda.
Tapi justru inilah yang memberikan nilai jual bagi Korean style cake.
Kuenya juga menggunakan sponge cake lembut.
Di mana butuh bahan dan teknik pembuatan yang berbeda.
Yakni folding to fold atau aduk lipat.
Nah, ini dia, udah selesai Korean style cake versi saya.
Sepertinya masih belum layak jual.
Karena memang nggak semudah yang dilihat.
Harus benar-benar punya jiwa seni buat melukis kue ini.
Nah, kalau untuk bakernya sendiri nih ya,
Lebih susah mana sih buat kue yang biasa apa buat kue yang seperti ini?
Kalau menurut aku sih lebih susah yang ini ya.
Karena ini tuh kita harus benar-benar bisa ngelukis, bisa gambar.

Dengan adanya drama Korea yang sedang booming saat ini,
Sonia mengaku peminat Korean style cake juga meningkat.
Dalam sehari, Sonia membatasi hanya membuat paling banyak.

Dari yang bergaya Korea, kita terbang ke benua Eropa, tepatnya ke Perancis.
Ini adalah mirror glaze cake.
Mirror glaze adalah teknik menghias kue yang sudah lama ada di negara-negara Eropa.
Tidak mudah untuk membuat kue ini.
Prosesnya mulai dari membuat mousse cake yang terasa seperti es krim.
Isian lapisan kue, bolu untuk bagian bawah.
Pembuatan cairan mirror glaze.
Dan cairan untuk membuat efek spiderweb yang dibuat dari bubuk emas.
Sementara untuk menghiasnya butuh waktu sekitar 2 hari.
Karena mousse cake harus didinginkan terlebih dahulu selama sehari sebelum dihias.
Cairan glazing harus hangat dengan suhu sekitar 37 derajat Celcius.
Agar saat dituang dapat mengikuti bentuk kue.
Ini tadi aja kita baru nyelesain proses glazingnya.
Dan kenapa dikasih nama Mirror Glass?
Karena bisa dilihat nih ya, dia mengkilap.
Terus ada pantulan lampu seperti kaca.
Dan tekniknya tadi juga berlapis-lapis ya.
Tantangannya apa sih kalau dibandingin dengan kue yang biasa?
Tantangannya dibandingin kue biasa, ini elemennya lebih banyak.
Dia ada basicnya, dia ada insertnya, juga ada outer layernya.
Dan ini paling luarnya ini ada teknik mirror glaze dan juga ada teknik spiderweb effect.
Jadi lebih susah aja, lebih rumit.

Soalnya kan emang sekarang tuh lagi tren gitu ya, terus emang anak muda kan demennya yang lucu-lucu bentuknya.
Polos ini lucu, kayak bisa di custom kan.
Jadi kan kadang bingung nih cari kado apa nih, ya udah cake aja nih gitu.
Kalau kita beliin buat orang cake yang biasa kan kayaknya kurang spesial gitu kalau untuk di hari birthday-nya gitu.
Kalau misalnya kue-kue yang dari dulu kita tahu kan mungkin dia kayak kebanyakan krimnya atau misalnya isinya hanya bolu aja.
Nah, sedangkan kalau misalkan kue itu kan kita kasih di hari spesial seseorang, yang tentu kita pengen ngasih yang paling spesial.
Oh ya, Korean style cake maupun mirror glaze cake tidak bisa terlalu lama di suhu ruangan dan akan lebih nikmat jika disantap dalam keadaan dingin.
Sandra Insanasari, Julian Asri, Jakarta.